Para santri pun mendapat pengetahuan kebutuhan hidup sehari-hari masyarakat bisa dihasilkan dengan berkebun di sekitar rumah tanpa modal besar.
Sekarang kondisi terkini Indonesia bermain beda ya dari yang kita tahu juga bahkan gitu ya.